Senin sore, Kepolisian Resort Lumajang, Jawa Timur bersama Forkopimca
Membubarkan acara pernikahan warga di Desa Selok Awar-Awar.
Upaya paksa ini dilakukan lantaran warga tidak mengindahkan imbauan aparat.
Agar tidak menggelar acara yang mengumpulkan banyak orang.
Bahkan aparat sudah mengancam akan melakukan tindakan hukum jika kegiatan serupa tetap digelar.
Tindakan tegas ini sebagai upaya mencegah penyebaran virus corona.
Kami berharap seluruh masyarakat bekerjasama dengan kita semua.
Masih banyak laporan, ya, masih ada kegiatan-kegiatan masyarakat.
Yang tidak ada manfaatnya mengumpulkan masyarakat.
Di Cimahi, Jawa Barat, polisi, TNI, serta Wali Kota Cimahi.
Melakukan patroli di sejumlah jalan dan tempat keramaian Senin malam.
Dalam patroli ini, Wali Kota Cimahi Ajay M. Priyatna.
Terpaksa membubarkan pengunjung yang masih berkumpul di salah satu resto cepat saji.
Kami tidak menutup total, kami masih memperbolehkan untuk dibawa pulang.
Tidak boleh makan di tempat.
Sementara itu di Samarinda, Kalimantan Timur,
Petugas Satpol PP bersama Camat Samarinda Ulu mendapat protes.
Saat meminta pedagang pasar malam untuk bubar pada Senin malam.
Para pedagang mengaku keberatan karena tidak ada solusi yang menguntungkan bagi mereka.
Berarti kita harus menyiapkan saran.
Yang penting mereka masih bisa jualan.
Mereka 21 tidak jualan loh.
Siapa yang kasih makan mereka?
Meski menuai protes, petugas Satpol PP Kota Samarinda.
Mengaku akan tetap membubarkan pasar malam.
Selama masa tanggap darurat COVID-19 ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.